Seperti apa pengamanan KTT WWF ke-10?
Kita tanyakan langsung kepada jurnalis Kompas TV Permana Dewi yang kini berada di Badung, Bali.
Selamat siang, Permana Dewi, bagaimana pengamanan KTT WWF saat ini?
Selamat siang Gita dan juga saudara.
Seperti yang kita ketahui bersama, saat ini tengah terselenggara pertemuan berskala internasional.
Yakni World Water Forum yang membahas terkait dengan isu air.
Forum ini mempertemukan berbagai pemangku kepentingan.
Di antaranya ribuan delegasi dan juga sejumlah kepala negara.
Mengingat pentingnya pertemuan ini, saudara, tentunya pengamanan menjadi hal yang paling penting disiapkan.
Dan Polri telah menyiapkan berbagai upaya.
Upaya pengamanan sejak sebelum dilaksanakannya acara ini sampai dengan saat ini.
Apa saja upaya pengamanan yang dilakukan?
Dan apakah menemui sejumlah kendala selama terselenggaranya acara ini sampai hari ini, saudara?
Dan saat ini saya sudah bersama dengan Karopenmas Divisi Humas Polri,
Brigjen Pol Truno Yudo Wisnu yang akan berbagi informasi kepada kita semua.
Kita langsung saja tanya, selamat siang Brigjen Pol, apa kabar?
Pak, bisa dijelaskan kepada pemirsa di rumah bagaimana langkah-langkah keamanan yang diambil dalam operasi Puri Agung ini?
Dalam mengamankan kegiatan World Water Forum.
Ya, perlu kami jelaskan ya Mbak.
Untuk event internasional dalam World Water Forum ke.

Bapak Kapolri telah menginstruksikan kepada Bapak Kaops Puri Agung, dalam hal ini Bapak Kabaharkam Polri.
Kemudian dalam penyusunan perencanaan, kemudian dilakukan latihan praops, kemudian tactical floor game.
Baik itu internal Polri maupun secara terpadu, dan kemudian sekarang pada tahap implementatifnya.
Semua itu Bapak Kapolri terus mengawasi dan mengendalikan.
Dan kemudian kita lihat saat ini juga ada di 91 Command Center, Posko ITDC.
Adalah suatu tempat yang dilakukan oleh Kaposko sebagai dinamisator setiap kegiatan.
Sandi operasinya adalah Operasi Puri Agung 2022.
Mana ada Kaposko, dengan dari sini kita bisa lihat bagaimana komando dan pengendalian.
Ada K3I, sehingga semua dari aspek perencanaan sampai dengan implementasi, dinamisator.
Melihat dari satgas-satgas yang ada dari mulai preemptif, preventif, kemudian juga sampai dengan bantuan operasi.
Semuanya tergelar dengan baik.
Datang, registrasi, diakomodasi, sampai dengan VVIP, VIP, dan para delegasi dan partisipan lainnya.
Jalur dan ke venue-venue ini sudah tergelar keamanan.
Namun dalam konsep operasi ini perlu kami jelaskan, sifatnya adalah terpadu dan sinergi.
Ada Paspampres, ada TNI, ada kementerian lembaga, serta pemangku kepentingan atau stakeholder lainnya.
Baik, inilah yang ingin diketahui oleh masyarakat ya. Apakah dari tamu itu datang, delegasi datang.
Selama berlangsungnya acara, apakah berjalan dengan lancar dan apakah menemui kendala, Pak, sejumlah kendala?
Dan jika menemui kendala, apa solusi yang dilakukan oleh Forli?
Ya, tentunya Polri tadi ya, dalam konsep operasi ini ada sinergi kolaboratif.
Keterpaduan ini dalam pola pengamanan tentu menghasilkan aman, nyaman, lancar, dan tentunya tidak terlepas dari para tokoh agama, tokoh masyarakat.
Tokoh adat yang ada di Bali, serta seluruh elemen masyarakat, sehingga proses ini bisa berjalan dengan baik.
Kalaupun ada beberapa dinamika umum ya, tentu dalam proses perencanaan tadi disimulasikan untuk melakukan manajemen risiko pada saat melakukan pengawasan dan pengamanan di pengendalian pada saat pengamanan.
Namun beberapa apresiasi juga kami mengapresiasi kepada masyarakat ya.
dari tokoh tokoh agama tokoh masyarakat dan juga dari masyarakat yang ada di bali
Kemudian juga ini menjadi bagian daripada kepercayaan dunia internasional di Bali.
Tentu event-event internasional ini juga tidak di Bali saja ya.
Tetapi juga ada Polri menjadi tugas pokok, peran dan fungsinya melakukan pengamanan seperti di Nusa Tenggara Barat.
Di Danau Toba, yaitu di Sumatera Utara, daerah-daerah lain termasuk Jakarta.
Ini menjadi kewajiban pengamanan oleh Polri yang terpadu dan sinergi dengan TNI dan juga stakeholder lainnya.
Baik, berarti selama beberapa hari berlangsungnya acara ini sejauh ini masih aman lah Pak ya.
Kalau terkait dengan respon masyarakat, Pak, sosialisasi yang dilakukan ke masyarakat seperti apa dan bagaimana tanggapan dari masyarakat atas terselenggaranya event internasional ini?
Ya, tentunya aspek tadi salah satu konsep operasi ada satuan penugasan humas, ya, hubungan masyarakat.
Kita selalu mensosialisasikan, termasuk bagaimana dalam pelaksanaan operasi seperti ketika ada delegasi yang akan lewat.
Baik dari bandara ke akomodasi, akomodasi ke venue pada site event, main event.
Ini juga sosialisasi dan mendapatkan pengertian dari masyarakat, dan kami yakini dan kami apresiasi masyarakat Bali sangat betul-betul pengertian, ramah ya.
Sehingga ketika ada pengaturan rekayasa lalu lintas ini adalah.
Pengaturan untuk kelancaran dan kenyamanan bersama.
Hanya pada ruas-ruas jalan tertentu, hanya pada waktu-waktu tertentu, sehingga semua dapat terkendali, berjalan dengan baik.
Dinamika masyarakat pun berjalan dengan baik.
Walaupun ada keramaian yang sifatnya di tempat-tempat akomodasi, tentu masyarakat Bali juga senang karena wisata ini menjadi menggeliat di Bali.
Dan faktor paling utama juga adalah sifatnya untuk bagaimana akomodasi ramai sehingga masyarakat juga ekonomi.
Menggeliat sebagai prioritas destinasi wisata.
Tentunya ini menjadi harapan kita bersama Pak ya. Jadi selain bisa memberikan dampak positif bagi nama bangsa dan negara.
Tapi juga berdampak positif bagi masyarakat.
Terima kasih Bapak sudah berbagi informasi kepada kita semua dari Karopenmas Divisi Humas Polri.
Demikian saudara, sudah disampaikan bahwa acara ini sampai hari ini berlangsung dengan lancar.
Berbagai pengamanan tentunya telah disiapkan.
Untuk mengantisipasi hal-hal yang tidak diinginkan.
Untuk memberikan kenyamanan bagi para tamu, delegasi, wisatawan, dan juga tanpa mengesampingkan kenyamanan dari masyarakat.
Terima kasih Permana Dewi atas laporan Anda langsung dari Badung, Bali.